Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia tidak menampilkan grafik data suara pemilu di Sirekap.
Hal itu dilakukan karena rekapitulasi di tingkat kecamatan, kabupaten, dan kota telah selesai.
KPU saat ini hanya akan menampilkan foto formulir model C hasil dalam Sirekap.
Menurut Komisioner KPU Idham Holik, formulir model C hasil jarang dilihat oleh pengakses Sirekap.
Sebagai gantinya, kata Idam, KPU Kabupaten Kota dan Provinsi yang telah melakukan rekapitulasi manual.
Dan wajib mempublikasikan hasilnya di website dan media sosial masing-masing KPU daerah.
Idam menyebut saat ini KPU hanya akan fokus menampilkan data hasil rekapitulasi secara berjenjang.
Kalinya 3. Nah, ini yang tertulis 4 ini ya.
Sirekap tidak di take down. Sirekap tetap berfungsi, yaitu mempublikasikan foto formulir model C hasil plano.
Dan ini memang sesuai dengan tujuan utama Sirekap agar memperkenalkan foto formulir model C hasil plano kepada masyarakat.
Nah, selama ini ternyata banyak pengakses Sirekap yang tidak melihat foto formulir model C hasil plano.
Ya, sehingga pada akhirnya ketika terjadi ketidakakuratan teknologi Sirekap dalam membaca foto foto formulir model C hasil plano.
Yang memuat data perolehan suara, maka itu menjadi polemik.
Nah, sekarang untuk tidak terjadi disinformasi lagi ke depan, maka kami hanya menampilkan foto formulir model C hasil plano.